Menteri Agama Fachrul Razi mantap akan memberantas radikalisme di Indonesia.
Menurutnya salah satu upaya yang akan dilakukan adalah menertibkan penggunaan celana cingkrang.
Atau celana yang dipotong di atas mata kaki di instansi pemerintahan.
Hal ini disampaikan Fahrul dalam kesempatan konsolidasi visi misi bersama kementerian dan lembaga lain.
Di Kementerian Koordinator Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Hal ini penting disampaikan karena menurut Fahrul,
Semua orang wajib memiliki pandangan yang sama tentang pemberantasan radikalisme.
Dia menegaskan Pancasila adalah satu-satunya landasan dalam bernegara.
Pihaknya akan mengambil tindakan jika ditemukan ada yang tidak satu paham dengan Pancasila.
Fahrul menambahkan seluruh kementerian sadar bahwa radikalisme adalah realitas yang harus dihadapi bersama.
Dari aturan.
Pegawai bisa, misalnya di tentara.
Kamu celana kamu kok tinggi begitu?
Kamu lihat lagi aturan cara pendidikan di tentara gimana? Ikuti itu.
Kalau kau nggak bisa ikuti, keluar kamu.
Kalau ada yang bersikap mendukung khilafah,
Khilafah itu kan mendukung negara lain di luar negara Indonesia.
Kamu dibayar oleh negara Indonesia.
Kamu hormat negara Indonesia.
Kamu bisa berubah nggak?
Kalau bisa silakan, kalau enggak keluar kamu dari tentara.
Keluar kamu dari
Keluar kamu dari BUMN.
Mohon maaf, meskipun teriaknya tidak seperti saya.
Tapi sikap kita, saya sarankan harus sama.